Hal itu juga yang menjadi pikiranku saat ini.
Kakang Prabu sudah melakukan hal yang benar.
Seandainya saja Rai Dewi.
Mau memahami dan menerima keadaan ini.
Tentu kesedihannya tidak akan berlarut-larut.
Kehilangan seorang anak yang Kalau kamu mau ikan, nanti kakek masakin yang enak. Ayo. Bukan untuk aku, Kek. Begitu.
Kamu datang lagi, Cu.
Aku membawakan ini untuk nenek.
Terima kasih, Cu.
Kamu sudah baik sama nenek.
Masih kecil saja, hatimu sudah mulia.
Nenek doakan ya, Cu.
Semoga kelak nanti.
Kamu menjadi anak yang hebat.
Doa nenek terkabulkan.
Memang benar-benar anak yang baik.
Kalau kita berbuat baik.
Kita akan merasa bahagia.
Aku pernah mendengar petuah.
Kalau kita mau bahagia.
Kita harus membahagiakan.
Orang lain terlebih dahulu.
Kamu benar, Nak.
Kamu sangat berbudi luhur.
Jadi semua sekarang sudah bisa diatasi.
Wabah penyakit hilang dengan sendirinya.
Kebun-kebun dan sawah dapat ditanam lagi.
Entah ada keajaiban apa yang sudah terjadi.
Kami sangat bersyukur.
Semua bencana yang menimpa kami sudah berlalu.
Ini semua berkat Raden Pemalarasa.
Seharusnya kita berterima kasih kepadanya.
Demi kesejahteraan rakyat Galuh.
Dia rela berkorban.
Aku minta Ki Jaro dan kepala kampung lainnya.
Tetap menjaga kewaspadaan.
Ada nenek jahat.

Untuk apa Nyi mencari Raden Pamanarasa?
Tidak usah kau ikut campur.
Ya.

Aku
Aku
Ya.
kami akan mencari raden pemalarasa

Siapa?
Aku
kami akan mencari raden pemalarasa

kami akan mencari raden pemalarasa

Set.
Ya.
Berikan mainan itu padaku.
Jangan, Aden, itu punya aku.
Sekarang mainan ini jadi milikku.
Kamu mau membantah?
Tapi itu pemberian ayahku, Raden.
Aku tidak peduli.
Cepat, pergi sana.
Wah, Raden hebat.
Wah, kenal.
Jadi kalau kamu disakiti oleh orang lain,
Jangan kamu balas dengan menyakiti.
Tapi balaslah dengan kebaikan.
Agar orang itu mau melakukan kebaikan seperti yang kamu lakukan.
Jadi perbuatan yang kita buat akan dibalas ya, Kek?
Yang baik akan dibalas dengan yang baik dan yang buruk akan dibalas dengan yang buruk.
Karena itu sudah menjadi hukum alam.
Ikan ini sudah bisa disantap.
Lezat ini ikan ini.
Kami menemukan sarang komplotan Surakerta dan Nyinawa.
Sekarang mereka berada di mana?
Saat ini mereka bersembunyi di hutan.
Aku akan menindaklanjuti laporan kalian.
Ini kesempatan yang sangat baik.
Untuk kita menghancurkan kekuatan mereka.
Kutugaskan.
Nyawang. Ki Umbul.
Patipuri.
Untuk berantas gerombolan Surakerta.
Sampai ke akar-akarnya.
Tidak boleh ada seorang pun yang mengganggu ketentraman Galuh.
Gusti Ratu bangun.

semoga berjaya semuanya
Mendekatlah Dinda Astuna.
Hatur pangapunten, Kakang.
Ingin mengetahui keadaan Rai Dewi.
Seperti yang kamu lihat.
Dinda Dewi masih belum sadar.
Kepergian Pamanah Rasa.
Sangat membebani perasaan Rai Dewi.
Sampai ia jatuh sakit seperti ini.
Kamu benar, Dinda Astuna.
Hal itu juga yang menjadi pikiranku saat ini.
Kakang Prabu sudah melakukan hal yang benar.
Seandainya saja Rai Dewi.
Mau memahami dan menerima keadaan ini.
Tentu kesedihannya tidak akan berlarut-larut.
Kehilangan seorang anak yang dicintainya.
Memang sangat berat.
Aku mengerti apa yang dirasakan.
Akan oleh Dinda Dewi.
Kita akan menyusun serangan yang ketiga untuk Galuh.
Kita harus memberi pelajaran untuk mereka.
Sekaligus ini untuk memberi pukulan balasan.
Setelah mereka mengajarkan.
Janjin Awang.
Serangan kita kali ini adalah serangan.
Yang akan memberikan mimpi buruk.
Sasaran serangan kita kali ini adalah.
Tidak mungkin kalian menghancurkan.
Karena sekarang juga kalian akan kami
Habiskan. Tangkap mereka.
Jangan sampai ada yang lolos.